Kasus dugaan korupsi pengadaan KTP elektronik memasuki babak baru.
KPK pun menepati janjinya untuk memunculkan nama tokoh besar.
Dalam putaran praktik lancung mega korupsi yang merugikan.
Kas negara 2,3 triliun rupiah tersebut.
Drama panjang kasus mega korupsi pengadaan KTP elektronik.
Memasuki babak baru.
Setelah bertahun-tahun terkatung-katung,
Kini kasus yang seperti mati suri ini memasuki persidangan.
Dua orang yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Yakni mantan Dirjen Dukcapil Irman.
Dan mantan Direktur Pengelolaan Informasi Administrasi Kependudukan.
Ditjen Dukcapil Sugiarto.
Mereka telah duduk di kursi pesakitan Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.
Pada 9 Maret 2017.
Sesuai dengan janji dan optimisme KPK membongkar kasus ini hingga ke akar.
Pengadilan Tipikor memunculkan
Sejumlah nama elit politik nasional yang diduga memiliki peran sentral.
Dalam praktik lancung pengadaan KTP elektronik.
Sejumlah nama beken di ranah politik satu persatu disebutkan jaksa penuntut umum.
Saat membacakan dakwaan.
JPU juga menambahkan uang haram dalam kasus korupsi ini.
Mengalir ke kantong sejumlah partai.
Di antaranya Partai Golkar dan Demokrat yang masing-masing menerima dana

PDI Perjuangan 80 miliar rupiah.
Dan partai lain senilai 80 miliar rupiah.
Yang proses pembahasannya akan dikawal oleh fraksi Partai Demokrat dan fraksi Partai Golkar.
Dengan kompensasi, Andi Agustinus alias Andi Narogong akan memberikan fee.
Kepada beberapa anggota DPR dan pejabat Kementerian Dalam Negeri guna merealisasikan.
Realisasikan pemberian fee tersebut.
membuat kesepakatan dengan sekjian lokanto
anas subhanenggung dan muhammad nazarudin
Novanto, Anda Subane.
Menanggapi hal ini, Partai Demokrat melalui Wakil Sekjen Dewan Pimpinan Pusatnya.
Didi Irawadi Syamsuddin angkat bicara.
Terkait sikap partai terhadap anggota yang diduga terlibat dalam pusaran mega korupsi ini.
Didi mengatakan Partai Demokrat mendukung penuh proses hukum yang sedang berjalan.
Demokrat juga tak segan memberikan sanksi bagi anggota yang terbukti terlibat.
Korupsi ini kejahatan luar biasa.
Oleh karenanya kami serius menindak oknum-oknum partai kami.
Manakala terbukti melakukan tindak pidana korupsi ini.
tidak memandang jabatan
Memandang jabatan apa pun.
Manakala, sekali lagi ya, manakala terbukti tentu akan diberhentikan.
Meski sadar akan adanya guncangan politik dari sidang ini,
KPK mengaku tidak akan terganggu dan tetap fokus pada ranah hukum.
Untuk menghadapi sidang lanjutan 16 Maret mendatang.
Kami akan buktikan keraguan tersebut dengan bekerja semaksimal mungkin tentu saja.
Berdasarkan kewenangan KPK.
Dan bagi KPK sebagai institusi penegak hukum.
Supremasi hukum tetap yang pertama.
Hukum yang diletakkan di atas segala-galanya.
Jadi kalau ada ekses yang lain.
Itu di luar domain KPK.
KPK akan bekerja profesional.
Supremasi hukum akan kita tegakkan sesuai dengan kewenangan kita.
Pengadaan iktp merupakan mega proyek yang bergulir sejak 2009.
Di bawah Kementerian Dalam Negeri.
Munculnya angka fantastis yakni 6 triliun rupiah dalam proyek ini.
Menimbulkan sangit tak sedap.
Dugaan adanya praktik tak sehat dalam proyek tersebut.
Namun fantastisnya angka yang ditilap tak
Menjadi syarat mutlak sebuah kasus untuk diungkap.
Siapa pun tokoh yang terlibat harus tegas ditindak.
Seyogyanya harta negara digunakan untuk kemaslahatan rakyat.
Karena harta negara bukan jalan pintas untuk memperkaya diri maupun serikat.
Suci Banjin, CNN Indonesia.
Kasus korupsi.
Diduga kuat merugikan keuangan negara hingga 2,3.
Dari nilai proyek sebesar 5,9 triliun rupiah, 24 nama anggota Dewan.
Perdana kasus mega korupsi tersebut. Bagaimanakah peran
Akademisi Ilmu Hukum UGM, dan kemudian ada.
Baik, selamat malam. Saya akan mulai langsung saja ke Pak Marzuki Alie begitu ya. Mungkin bisa kita dengarkan bersama lagi cuplikan pembacaan surat dakwaan oleh jaksa berikut ini. Dalam pertemuan tersebut, Andi Agustinus alias Andi Narogong menginformasikan kepada terdakwa 2 bahwa untuk kepentingan penganggaran, Andi Agustinus alias Andi Narogong akan memberikan uang sejumlah 520 miliar rupiah kepada beberapa pihak, di antaranya.
Partai Golkar sejumlah 150 miliar rupiah, Partai Demokrat sejumlah 150 miliar rupiah, Partai PDI Perjuangan sejumlah 80 miliar rupiah, Marzuki Alie sejumlah 20 miliar rupiah, Anas Urbaningrum sejumlah 20 miliar rupiah, 6. Khairuman Harahap sejumlah 20 miliar rupiah, dan partai-partai lainnya sejumlah 80 miliar rupiah.
Saya sengaja memang meminta.
Pak Marzuki untuk hadir di sini untuk mengklarifikasi yang dibacakan oleh jaksa dari menurut KPK.
Ada nama Pak Marzuki disebut menerima 20 miliar dari Andi Narogong itu, Pak.
Bapak tidak kenal?
Saya tidak kenal, tidak pernah ketemu, tidak pernah kontak.
Silahkan buktikan kalau saya kenal, saya pernah ketemu, saya kontak.
Pasti bisa ditelusurin lah.
KPK kan punya alat yang canggih.
Pernah nggak berhubungan Marzuki Ali?
Kan gampang kan? Yang pertama.
Nah, yang kedua, apa urusannya dengan Marzuki Ali?
Pengesahan anggaran iktp ini cukup di Komisi 2 dengan Banggar.
Nggak ada kaitan Marzuki Ali.
Ketua DPR.
Iya, ketua DPR itu nggak ada peran sama sekali terkait pengesahan anggaran.
Biasanya di paripurna pun yang memimpinnya wakil ketua.
Saya memimpin paripurna itu untuk momen.
Tertentu aja, bidang-bidang tertentu.
Yang sifatnya lintas komisi.
Kalau dia di bawah misalnya Komisi 2 cukup dia, kalau dia Komisi 2 cukup di bawah wakil ketua DPR bidang koordinator keamanan.
Kalau dia komisi berapa perdagangan, wakil bidang perdagangan.
Jadi maksudnya Pak Marzuki sebagai ketua DPR satu sama sekali tidak mengetahui?
Sama sekali? Tidak mengetahui sama sekali.
Tentang proyek iktp ini.
Tidak mengerti sama sekali. Itu yang kedua.
Saya tahu masalah ini setelah KPPU mempermasalahkan tender daripada iktp ini.
Nah, mereka ke rumah saya, datang ke rumah saya di Widya Chandra.
Pak Tajudin selaku ketua, Pak Yoyo anggota komisioner ya.
Lalu Pak Deddy bertiga.
Nah, yang kencang ini Pak Yoyo ingin bongkar kasus ini.
Pak Tajudin masih diragukan.
Kenapa mendatangi Pak Marzuki saat itu Anda tahunya?
Saya, mereka mau ketemu, saya bilang silahkan datang.
Kalau kaitannya dengan tugas.
Begitu saya datang, saya dapat informasi bahwa Pak Tajudin ini adalah orang partai.
Partai mana, Pak?
Ya saya nggak usah disebut lah, nggak enak kan.
Pasti terkait dengan partai yang ada di situ.
Supaya belak-belakan mungkin Pak ini.
Ya katanya ya, dulu dia bekas Partai Golkar.
Saya sempat bilang ke Pak Tajudin, Pak Tajudin, Bapak lepaskan baju partai Bapak.
Bapak sebagai anggota ketua KPPU, tolong dikawal ini.
Karena ini diduga terjadi manipulasi tender dan sebagainya.
Nah, entah kenapa akhirnya bergulirlah kasus itu.
Jadi tender ektp dibatalkan oleh KPPU.
Banding ke pengadilan.
Waktu banding ke pengadilan kalah KPPU.
Nah, waktu mereka itu sudah diganti mereka karena waktunya habis.
Oke, periodenya habis.
Saya putus komunikasi.
Saya tanya kemarin Pak Yo, berikutnya gimana?
Saya cek Pak Yoyo, yuk gimana berikutnya?
Katanya ke Mahkamah Agung.
Waktu Mahkamah Agung dimenangkan KPPU.
Tapi hukumannya tuh ringan sekali.
Nggak ada apa-apa, denda aja.
KPPU ini dendanya maksimal 25 miliar.
Apakah denda maksimal pada saat itu kita nggak tahu.
Nah, satu hal yang baik ada diskusi.
Akhirnya bukti bukti yang ada di KPPU ini diserahkan ke KPK.
Itulah yang menjadi jalan KPK menyelidiki.
Nah, untuk mempercepat prosesnya, saya dengar dari Pak Yoyo juga.
Investigator yang tadi menyelidiki kasus ektp di KPPU ini direkrut oleh KPK.
Nah, inilah sehingga bergulir terus.
Nah, jadi agak aneh kalau saya disebut namanya, tapi saya mendorong ini supaya ditindaklanjuti.
Saya berani sampaikan karena itu fakta kok.
Ketika Anda tadi di awal menyebut awalnya.
apa urusannya ini
Urusannya dengan Marzuki Ali sebagai ketua DPR karena tidak ada urusannya sebenarnya ketika soal ini begitu ya.
Setelah ada KPPU itu masalah dengan terkait dengan dimasalahkan oleh KPPU, apa yang Anda lakukan di DPR?
Nggak bisa apa-apa dong, kasusnya udah jalan.
Anda tidak berniat untuk sebagai ketua DPR satu untuk.
Tidak ada kewenangan.
Kalau saya masuk ke ranah sana, saya ditanya apa urusan kamu ketua DPR.
Rubah dulu dong undang-undangnya.
Tatibnya itu nggak ada, boleh kita.
Keputusan apa pun yang dilakukan oleh komisi itu, itulah keputusan yang disahkan di paripurna.
Jadi apa pun keputusan Pak Paripurna kita nggak boleh macam-macam.
Kalau saya mau masuk ngurusin begitu dilaporkan ke BK, urusannya apa?
Nah, jadi lembaga demokrasi ini berbeda dengan eksekutif.
Kalau eksekutif enak, Pak. Presiden itu bisa mecat.
Kalau saya seperti presiden, setahun selesai bersih DPR.
Apakah Bang Salang melihat ini bicara bukan bicara nama Pak ya, ini bicara peran dulu.
Apakah memang ketua DPR dalam sebuah apa namanya sebuah fungsi penganggaran dan lain sebagainya itu memang tidak bisa masuk ke sana, Bang Salang?
Nanti kita akan bahas ya setelah jeda.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Seperti pertanyaan saya sebelum break tadi, Bang Salang.
Apakah memang ketika dikaitkan Pak Marzuki tadi menyebutkan, apa urusannya ini proyek iktp dengan ketua DPR, ketua DPR tidak bisa masuk ke sana.
Dalam proses sebenarnya program program seperti itu memang tidak bisa masuk sampai ke sana?
Bukan tidak bisa masuk. Jadi memang kalau bicara tupoksinya, memang soal iktp ini kan dibahas di Komisi 2.
Maka yang sangat berperan di situ tentu Komisi 2 nya.
Nah, pimpinan DPR itu memang dalam banyak hal bisa dikaitkan atau mengkaitkan diri.
Misalnya dalam proses pembahasan, proses pengesahan di paripurna.
Nah, tetapi di dalam proses politik terutama untuk lobby-lobby anggaran kayak begini, itu kan memang segala macam upaya itu bisa dilakukan.
Mendekati pimpinan, kalau pimpinan sudah beres, lalu kemudian turun lagi mendekati pimpinan komisi.
Setelah pimpinan komisi baru ke anggotanya.
Bahkan kalau lihat di BAP itu pimpinan fraksi juga itu didekati semuanya.
Jadi ini memang mega proyek.
Jadi kelihatannya ada sebuah grand design untuk mengamankan semua pejabat teras di DPR.
Walaupun tupoksinya tidak terkait misalnya. Walaupun tupoksinya tidak.
Oh iya, untuk mengamankan ini semua itu bisa.
Tetapi begini, nama-nama ini kan itu muncul dari terdakwa yang Sekarang. sekarang.
ya sekarang di persidangan
Belum, bukan terdakwa.
Oh iya, kalau Andi Narogong belum.
Jadi ini kan muncul semua dari terdakwa.
Dan bisa saja ini nama-nama yang berdasarkan laporan dari pihak tertentu.
Katakanlah Andi Narogong yang bagian operator yang membagi-bagi.
Dan daftar-daftar itu kan sebagai bentuk laporan pertanggungjawaban keuangan perusahaan.
Bahwa ini sekian M sudah keluar.
Nah, keluarnya ke mana-mana nama-nama itu dicantumkan.
Pertanyaannya, apakah betul uang itu sampai ke orangnya?
Nah, itu yang perlu diklarifikasi.
Bisa juga karena begini.
Ada banyak sekali karakter orang di DPR ini yang berbeda-beda.
Ada orang yang tidak perlu didekati dan mereka sudah tahu ini orang pasti terima.
Oh gitu ya.
Ada orang yang perlu dilobi dulu baru dia menerima.
Ada orang yang memang tidak perlu didekati karena diketahui orang ini pasti menolak.
Gitu. Nah.
Tetapi kan dalam daftar biasanya kan semua, oh ini kalau fraksi ini orangnya sekian.
Maka jatahnya sekian.
Maka mungkin saja nama nama itu muncul.
Jadi ini kasus ini menurut saya masih menarik untuk ditelusuri lebih jauh.
Dan orang-orang yang disebutkan namanya di sini menurut saya ini penting sekali untuk datang ke KPK.
Untuk menjelaskan duduk persoalannya, mengklarifikasi, bila perlu membantu KPK untuk mempercepat prosesnya.
Karena semakin lama nama ini bertahan di situ, persepsi publik akan terus ini gitu.
Pak Marzuki sudah pernah ke KPK mengklarifikasi hal ini?
Saya juga nggak tahu bahwa baru hari ini nama saya disebut. Selama ini kan santai-santai aja.
Sebelumnya Anda Nggak tahu.
Ada 2 hari sebelum hari apa.
Mendengar nama Anda di situ.
Ada media konsultan telepon saya.
Dia konsultan itu nawarkan, Pak Marzuki nama Bapak disebut gimana, kita mau amankan enggak gini-gini.
Saya bilang ke yang bersangkutan, saya nggak ada kaitan apa pun. Kalau mau dibuka, buka saja.
Jadi saya tuh apalagi mau bayar-bayar ruang untuk media.
You tahulah selama DPR pernah nggak Marzuki Ali menutup berita untuk ngasih-ngasih wartawan?
Nggak pernah Marzuki lakukan.
Silahkan wartawan mau ngomong apa silahkan.
Saya tidak punya karakter untuk menutupi berita.
Berita yang apalagi terkait kriminal seperti ini nggak mungkin.
Jadi itu tanda tanya bagi saya. Eh, tahu-tahu besoknya muncul di FIFA. Itu kan.
Tepatnya Anda tahunya kapan sih Pak sebenarnya?
2 hari yang lalu.
2 hari yang lalu ya, benar-benar 2 hari yang lalu.
Nggak ada. Sebelumnya dapat viral, nggak ada nama saya.
Nah itu viral. Baru 2 hari lalu tahu bahwa Anda disebut menerima 20 miliar.
Iya itu kata, tapi belum ada di viral itu.
Anda mencoba mencari tahu nama Andi Narogong ini tidak? Karena kan.
Di dalam viral itu ada nama Andi Narogong.
Dia yang menyampaikan kepada Dirjen Dukpil itu kan, Dukcapil itu, bahwa dia akan membagikan uang kepada satu, dua, tiga.
Itu kata dia kan.
Nah, harusnya ini diklarifikasi dulu oleh KPK.
Jangan langsung dicantumkan saja tanpa klarifikasi ke kita.
Duduk perkaranya gimana, cara bawa duitnya gimana.
Apa urusannya kan, kapan, oleh siapa.
Nah, Anda merasa sekarang merasa perlu tidak mendatangi KPK?
Jangan-jangan salah. Saya tadi berpikir pagi saya besok mau ke Bareskrim justru.
Ya, pencatutan nama baik saya. Itu.
Itu kan karena dia yang menyebutkan bahwa saya nerima bagian.
Kan itu yang saya akan tuntut dia.
Oke, Anda sudah berupaya mencari nama Andi Narogong ini siapa sudah?
belum tahu sampai sekarang
Belum tahu sampai sekarang orangnya kayak apa.
Saya nggak kenal betul.
Anda sempat berkonsultasi tidak sih dengan beberapa rekan Partai Demokrat yang lain?
Saya nggak pernah konsultasi urusan partai. Saya kan mesti ya sudah di.
Iya, tapi waktu itu kan Bapak masih di Demokrat begitu kan.
Mungkin sempat menghubungi.
Kan ada beberapa nama orang di Partai Demokrat ini.
Itu saya kan Anas kan sebagai ketua umum.
Partai Demokrat di bawah kendali Anas. Saya kan kompetitornya Anas.
Saya konsultasi ke sana, saya kan jelas pisah kan. Kan jelas.
Kasus ini Anas itu ketua fraksi kalau nggak salah.
Ya, mulai dari dia ketua fraksi sampai ketua umum.
Sampai kongresnya 2011 itu dia sudah 2010 kan ketua umum udah.
Jadi kasus ini sebenarnya baru dimulai sebagai praksi, tapi berjalan itu ketua umum sudah.
Nah, pada saat ketua umum kan kita.
Udah lepas.
Ya, nggak ada.
Waktu dia ketua praksi saya nggak pernah.
Bersentuhan. Saya tahulah ketua umum saya dulu kan orangnya keras apa kan.
Masa saya nggak pernah lah.
Kira-kira begitu. Baik, ini saya ke Bang Oce sekarang.
Bang Oce, kita ini kan ada Pak Marzuki, makanya kita gali lebih dalam Pak Marzuki.
Tapi saya ingin keluar sedikit.
Tidak hanya fokus ke nama Pak Marzuki.
Ada nama lain tadi, misalnya dari yang disebut dari PDI Perjuangan ini sudah menyampaikan argumen hari ini.
Mengatakan bahwa yang beberapa nama kadernya itu dicatut.
Argumennya seperti ini.
Saat itu PDIP berada di luar pemerintahan.
Sehingga sebenarnya posisi PDIP bukanlah perancang utama proyek iktp.
Jadi nama-nama ini dicatut begitu.
Kalau kita lihat ada nama-nama di situ.
Ada nama Ganjar Pranowo, Yasona Lauli, Arief Wibowo, Oli Dondo Kambe.
Itu dicatut begitu.
Kalau Anda melihat sebenarnya kalau seperti mungkin Pak Marzuki apakah dicatut juga dan lain sebagainya.
Sepertinya ini menggunakan pencatutan nama.
Kalau kita lihat kasus kasus korupsi yang lain kan juga disebutkan.
Argumennya adalah namanya dicatut dan lain sebagainya.
Pandangan Anda sendiri seperti apa?
Ya, ini memang menarik ya.
Karena menurut saya banyak sekali nama-nama politisi di DPR yang disebut oleh di surat dakwaan ya.
Oleh KPK, oleh penuntut umum.
Dan pertama catatannya adalah tentu nama nama ini disebut tidak sembarangan juga begitu.
Ini kalau misalnya kita berpikir.
Ini kenapa tanpa ada verifikasi dan seterusnya, tapi sudah ada list nama yang
Dalam surat dakwaan.
Disebut dalam surat dakwaan dengan jumlah yang agak pasti begitu.
Miliar dan seterusnya.
Ini kan juga kita juga bisa berpikir apakah KPK atau penuntut umum di KPK tidak berpikir dengan data yang valid dan seterusnya.
Ya, itu satu ya.
Tapi mungkin tidak seperti itu menurut anda?
Dalam beberapa kasus belakangan ini yang kita lihat ini agak agak sulit diterima logika.
Ini agak sulit diterima logika memasukkan sebuah nama di dalam surat dakwaan.
Kemudian padahal masih prematur.
Mungkin masih prematur.
Ini agak sulit diterima.
Maksudnya nggak mungkin begitu.
Pasti sudah Agak sulit dilogikakan kalau ini sudah masuk ke proses hukum.
Jadi satu, bahwa ini dibacakan dalam sebuah sidang yang
Jadi fakta persidangan.
Di fakta persidangan.
Tertulis di surat dakwaan.
sehingga kalau ini sudah masuk ke proses hukum
Prematur.
Tentu ini menjadi sebuah tantangan bagi KPK terkait dengan profesionalitasnya.
Sehingga menurut saya kalau melihat pengalaman KPK selama ini.
Boleh jadi ada data lain yang memperkuat itu.
Tetapi karena kita tahu sekarang terdakwanya dua.
Dan sudah ada pengakuan.
Dan sudah berani ditaruh di situ nama-nama itu.
Saya kira ini perlu memang verifikasi lebih lanjut.
Tapi saya menduga.
Ini tidak akan terlalu prematur lah penyebutan ini.
Maksudnya memang sudah ada data lainnya mungkin publik belum tahu juga.
Boleh jadi ya.
Boleh jadi karena.
untuk kepentingan pendidikan
Karena itu tadi.
Pertama dia masuk di surat dakwaan.
Tidak ada inisial dan seterusnya.
Ditulis jelas jumlah.
Ditulis jelas fakta peristiwanya.
Kan di sini kita bisa baca.
Rangkaian peristiwa itu seperti apa.
Jadi agak sulit juga menerima logika bahwa ini terlalu prematur.
Dan dibacakan di persidangan.
Kemudian yang kedua.
Terkait dengan tadi.
Ada bantahan beberapa politisi yang merasa dia tidak bagian dari pemerintahan.
Tapi kenapa dimasukkan di situ?
Kami tidak punya kesempatan untuk korupsi misalnya.
Menurut saya nggak relevan.
Karena DPR dan eksekutif ini berbeda.
Jadi koalisi dan oposisi itu kalau dalam urusan tindak pidana korupsi.
Kita sudah saksikan banyak sekali.
Lintas ideologi bahkan.
Malah koalisinya lebih.
Lebih permanen.
Bahkan lintas ideologi ini tidak hanya masalah oposisi dan koalisi.
Dan data juga menunjukkan banyak juga kok oposisi yang.
Walaupun pada waktu itu diduga oposisi.
Jadi argumen yang menyebut bahwa satu misalnya PDIP berada di luar pemerintahan.
bukan lepas lepas pdp
Saya kira itu nggak bisa dijadikan argumentasi yang relevan.
Karena DPR itu kan proses.
Di DPR itu kan orang juga memperhitungkan sebesar apa pengaruh sebuah partai di DPR.
Sebesar apa jaringan kekuasaan.
Bisa mempengaruhi kebijakan anggaran dan seterusnya di DPR. Dan.
Dan partai-partai besar.
Ada Golkar pada waktu itu.
Ada PDIP dan seterusnya.
Yang memiliki jangkauan jaring kekuasaan yang cukup besar.
Itu penting diperhitungkan.
Dan banyak juga kan anggota oposisi yang pada waktu itu dijerat oleh penegak hukum.
Jadi saya kira nggak relevan.
Yang menarik sebenarnya.
Ada beberapa yang membantah.
Ini yang menarik sebenarnya.
Karena sudah dimasukkan dalam surat dakwaan.
Kemudian dibacakan Dalam persidangan. dalam persidangan.
Dan ini menjadi publikasi.
Beredar di mana-mana.
Ini kan artinya sudah ada dalam tanda kutip klaim.
Bahwa ini loh daftar nama yang menerima.
Kemudian ada bantahan dari beberapa orang.
Tidak semua ya.
ada bantahan dari beberapa orang
Ini yang menarik.
Karena di sinilah kemudian ada semacam perdebatan adu data.
Mana yang lebih kuat?
Dan saya kira juga KPK sebagai institusi yang menyelidiki.
Tentu dia juga harus.
Mungkin bahasa tadi Pak Marzuki Ali.
Ini juga harus fair gitu.
Kalau ada nama-nama di situ.
Ini maksudnya apa?
Maksudnya apakah memang untuk dalam tanda kutip.
Hanya mempublikasikan nama-nama ini.
Atau memang KPK punya data yang menuju ke situ?
Kalau bagi saya misalnya sebagai pengamat.
Dan kemudian sebagai ya kita nggak tahu dapur di penegak hukum.
Bagi saya yang penting adalah.
Nama-nama yang disebut.
ini adalah nama nama yang disebut
Ini adalah nama-nama yang diduga kuat terlibat.
Bagi publik kan begitu.
Anggapan publik itu kan sederhana.
Begitu namanya masuk di surat dakwaan.
Dibacakan di sidang.
Ini loh nama-nama yang diduga kuat terlibat.
Nah, tentu harus ada jawaban terhadap ini.
Apakah ini mungkin sebenarnya saran ke Pak Marzuki?
Sebaiknya langsung inisiatif mendatangi KPK begitu.
Ya sekarang kan ada nama Pak Marzuki.
Ada Pak Ganjar yang keras ya.
Menentang itu ya.
Kita tahan dulu Pak Marzuki ya. Kita harus.
Terlebih dahulu.
Kita sama-sama dengarkan jawaban Pak Marzuki Ali setelah jeda.
Disebut dalam surat dakwaan menerima 20 miliar dalam proyek iktp ini.
Pak Marzuki tadi langsung akan membawa ini ke Barreskrim begitu ya?
Kenapa lebih milih Barreskrim?
Misalnya katakan, oh ya oke, itu satu sisi, Pak.
Tapi mungkin perlu.
Tidak Anda lebih memilih mendatangi KPK untuk memberikan klarifikasi penjelasan?
Atau sebenarnya sebelumnya sudah pernah dipanggil KPK tidak datang mungkin?
Saya sampai detik terakhir belum pernah dapat panggilan.
Kalau ada panggil kan bisa telepon saya.
Pimpinan KPK tahu.
Kalau siapa aja tahu nomor telepon saya kok.
Dan surat panggilan itu tidak rahasia.
Wartawan pasti tahu.
Setiap panggilan wartawan sudah lebih tahu dulu.
Oh, Pak Marzuki Ali dipanggil oleh KPK.
Pasti wartawan tahu.
Pasti saya mencari di mana surat panggilannya kan.
Tidak pernah ada kalimat kalimat itu baik dari media maupun.
Tidak ada sama sekali.
Dan tidak ada penjelasan di dalam dakwaan ini.
Peristiwanya kapan menyerahkan uang?
Dalam bentuk apa?
Diserahkan harusnya ada peristiwa.
Cuma disebut di awal.
Awal itu tidak dijelaskan lagi di belakang. Di lain-lain.
Untuk nama lain ada dijelaskan peran-perannya. Ada.
Ada beberapa yang sangat di highlight, sangat detail ya.
Itu sangat sangat detail itu.
Di beberapa halaman dia muncul terus.
Di ruangannya, di suatu tempat.
Itu sangat detail.
Tapi ada beberapa nama yang memang sekali muncul setelah itu tidak ada fakta peristiwanya.
Termasuk Pak Marzuki Ali saya kira ya.
Jadi kan agak.
Ini akan mempermasalahkan KPK juga ini nanti?
Iya, saya bertanya.
Saya ini pengen orang yang ngerti hukum lah.
KPK ini kan.
Atau manusia juga di dalamnya itu.
Saya harus ngadu ke mana?
Kalau dia lalai kan misalnya.
Ngadu ke mana saya?
Kan itu satu pertanyaan saya.
Kalau kalimatnya Andi Narogong yang meminta uang kepada Dirjen Dukcapil itu untuk dibagi-bagikan.
Kejadiannya begitu kan?
Jadi dia mencatut nama saya.
Nah, ini dulu yang saya mungkin bawa ke Bareskrim.
Cuma saya lagi mencari buktinya dulu.
Saya kan belum punya buktinya.
Ya surat dakwaan itu kan bisa.
Iya, tapi harus punya kan.
Hitam di atas putih kan untuk dibawa ke Bareskrim.
Ya, materi fisik ya.
Saya ada janji besok saya mau ke Bareskrim.
Saya mau bawa bukti dakwaan itu sebagai bahan laporan saya.
Bahwa orang ini telah mencatut nama saya.
Itu clear kan?
Supaya orang tahu kok.
Saya ini nggak main-main di DPR ini.
5 tahun kok, saya tahu ketua DPR itu satu di antara.
350 juta rakyat Indonesia.
Saya jaga marwah ketua DPR ini selama 5 tahun.
Kan ini kan betul-betul penghinaan.
Saya tidak seperti orang mau membantah.
Saya tidak membantah.
Saya nggak membantah kok.
Mau Anda akan membawa masalah ini ke masalah hukum malah.
Jadi artinya apa ya?
Marilah kita ya kalau bilang ini pemain-pemain besar hanya untuk mendapatkan panggung politik.
Janganlah dengan menzolimin orang.
Saya yakin selama ini KPK sangat profesional.
Ya selama ini.
Orang yang tadi membantah-bantah setelah ditunjukkan buktinya oleh KPK.
Saya tidak pernah bicara masalah iktp.
Saya tidak pernah teleponan masalah.
Saya tidak pernah ketemu orang masalah ektp.
Saya tidak menerima apa pun masalah ektp.
Jauh-jauh hari sebenarnya sebelum diproses di era KPK sekarang.
M. Nazarudin pernah menyebut sejumlah nama memang, Pak.
Ya, kalau nama itu kan bisa saja dia ngancam-ngancam selama ini kan.
Seperti saya terima Hambalang 1 juta.
Tapi di mana 1 jutanya?
Enak juga lu nerima duit itu kalau sampai ke saya.
Tapi kalau cerita saja.
Ada catatan pembukuan.
Siapa dulu namanya Damayanti siapa itu?
Katanya dikirim ke Pak MA oleh sini ini.
Kejadiannya hilang begitu aja.
Yang tanpa jelas, tanpa ada kejelasan.
Jadi maksud Anda ini sudah beberapa kali nama Anda dicatut maksudnya?
Kasus apa saja itu pak?
Pertama gedung DPR, saya nerima triple check katanya.
Padahal justru saya yang melaporkan itu, saya yang minta Menteri BUMN untuk mecat.
saya minta menteri bumn pak bustamagar
Sekarang sudah tidak ada lagi.
Maksudnya sudah tidak jalan lagi kasusnya?
Yang kedua masalah cerita-cerita Hambalang ini.
Katanya 1 juta dolar.
Nah, yang tiga yang ini.
Tapi ya disebut sebut begitu kan capek juga saya.
Di Twitter saya harus jawabin, jelasin teman-teman.
Kan repot kita jadinya.
Yang pasti ada inilah, ada.
Ada fakta hukum yang perlu kita garis bawahi.
Pertama, bahwa ada proyek senilai 5,9 T.
Perusahaan rekanan itu dalam konsorsium sudah mengembalikan sekian ratus miliar.
Yang berikutnya sejumlah anggota DPR itu juga sudah mengembalikan uang KPK.
Jadi ini memang itu betul.
Miliar jumlahnya.
Dan itu bukan jumlah yang sedikit.
Artinya memang kasus ini itu benar adanya.
Bahwa ada sejumlah nama yang
Merasa tidak menerima tapi namanya ada di situ.
Itulah tahap berikut dari episode.
Nama-nama besar ini?
Pembongkaran kasus iktp ini.
Jadi ini masih panjang menurut saya.
Untuk sampai membongkar semuanya ini membutuhkan waktu yang sangat panjang.
Tetapi kan cerita soal korupsi berjemaah di DPR ini kan bukan kali ini saja.
Itu sudah beberapa kali.
Mampu terbongkar secara benar-benar tidak kira-kira?
Paling kita ingat waktu itu kasus travel check.
Travel check, lalu kemudian kasus alih fungsi hutan.
Itu juga cukup banyak yang masuk ya.
Jadi dalam proses pengambilan keputusan DPR ini kan nggak bisa hanya satu dua fraksi.
Bisa saja keluar dari orang orang yang terlibat tapi tidak mendapatkan tupoksi.

Maksudnya tidak ditupoksi.
Dalam misalnya komisi tertentu di luar belum tentu menjamin bahwa dia tidak terlibat begitu ya.
Belum tentu menjamin itu.
Jadi orang yang bukan tupoksinya itu kecil sekali kemungkinan.
Kecuali tadi dalam konteks ini misalnya pimpinan fraksi.
Itu untuk mengamankan fraksinya.
Itu bisa saja.
Lalu kemudian pimpinan DPR yang disebut-sebutkan.
Karena ini berkaitan dengan pengaruh dalam proses pengambilan keputusan.
Pengaruh yang dicari pengaruhnya ya.
Tapi kalau orang yang tidak ada hubungan sama sekali, misalnya Komisi 1, ya pasti ngapain mereka memberi itu.
Baik, salah satu nama tadi yang sangat disebut dengan rangkaian cukup detail dalam surat dakwaan itu adalah nama Setia Novanto begitu ya.
Tapi kalau kita ingat bahwa memang nama Setia Novanto ini sepertinya tidak pernah, kurang lebih tidak pernah absen dari berbagai peristiwa besar.
Kita akan coba lihat perjalanan.
Nama Setia Novanto dari beberapa kasus berikut ini?
Sepak terjang Setya Novanto di kancah politik tidak perlu diragukan lagi.
Seiring meroketnya karir politik, nama Setya Novanto setidaknya terseret dalam 5 kasus skandal korupsi di tanah air.
Namanya mencuat saat kasus Cesi Bank Bali menyeruak ke publik tahun 1999.
Saat itu ia menjabat sebagai Direktur PT Era Giat Prima.
Namanya disebut jaksa dalam kasus korupsi Bank Bali yang merugikan negara lebih dari 500 miliar rupiah.
Dalam kasus suap impor beras ilegal 60 ribu ton tahun 2006, Setya sempat diperiksa 10 jam oleh Kejaksaan Agung.
Salah satu tersangka disebut memiliki hubungan saudara dengan Setya Novanto.
saat kpk menyelidiki perjalanan ini stiano vanto menerima pemberian dari kppi
Menyelidiki kasus korupsi proyek penyelenggaraan PON 2012, nama Setya juga disebut.
Ruang kerjanya di DPR bahkan pernah digeledah oleh penyidik KPK.
Dalam kasus suap mantan Ketua MK Akil Mochtar, nama Setya Novanto juga terseret.
Setia dan Idrus Marham disebut terlibat dalam penyuapan Akil untuk pengurusan sengketa Pilkada Lebak, Banten.

Yang terbaru,
Setya Novanto.
Diduga mencatut nama Presiden Jokowi dan Wapres Jusuf Kalla saat rekaman pembicaraan antara dirinya dan Presiden Direktur Freeport Maroef Sjamsoeddin beredar di publik.
Setya meminta jatah saham Freeport dengan mencatut nama dua petinggi negeri.
setia vanto menerima pemberian dari kppi
Berulang kali terseret mega skandal korupsi, Setya masih lolos dan menikmati puncak karirnya di DPR.
Kini namanya juga disebut puluhan kali.
Dakwaan Irman Sugiarto.
Saat sidang perdana kasus dugaan korupsi KTP.
Negara 2,3 triliun rupiah. Rifana.
CNN Indonesia. Bang Uci, apakah mungkin nama Setya Novanto ini berulang kali
Dicatut. Enggak begini. Jadi kalau kita
Memahami surat dakwaan ya, saya berdasarkan surat dakwaan saja. Sebetulnya surat dakwaan ini.
Kan modelnya dia menuju satu terdakwa, tetapi sebetulnya yang dituju adalah beberapa pemain.
Utama. Jadi surat dakwaan ini sudah memetakan pemain utama, kemudian memetakan orang-orang.
Yang menerima tadi itu mungkin di pinggiran ya, mereka yang menerima. Jadi kalau Penerima asal nerima.
Betul. Jadi kalau saya membahasakan mereka ini ya gratifikasi atau indikasi suap, kalaupun.
Nanti indikasinya ke situ ya. Tapi kalau pemain utama menurut surat dakwaan itu di samping
Mengatur ya. Betul ya, mengatur, kemudian aktor utama lah dalam kasus ini itu dirjennya tentu yang.
Sekarang sedang didakwa oleh KPK, kemudian ada nama Andi Agustinus atau Andi Narogong itu, kemudian ada.
Isnu Edi Wijaya, itu ketua konsorsium percetakan.
Kemudian ada nama Diah Anggraini, Sekjen dari Kemendagri. Kemudian ada Setya Novanto, Ketua
Fraksi Golkar pada waktu itu. Dan kemudian yang terakhir adalah Derajat Wisnu Setiawan, Ketua
Panitia pengadaannya. Jadi kalau dilihat ada berapa nama itu ya, ada

jadi mereka ini bersama sama sebagai sebagai aktor aktor
Jadi kalau dilihat surat dakwaan ini modelnya bersama-sama sebetulnya. Jadi mereka ini bersama-sama sebagai aktor. Ya, aktor.
Bahasa saya ya, sebagai aktor yang dalam tanda kutip yang diduga melakukan tindak pidana korupsi.
Walaupun yang masuk ke persidangan saat ini kan dirjennya. Ini kan kalau Mas Indra lihat, ini kan.
Sebetulnya peta aktor itu kan mewakili, ada yang mewakili apa namanya, ada yang mewakili eksekutif, yang
Punya proyek, yaitu dari Kemendagri yang punya kegiatan ya. Kemudian yang kedua ada DPR legislatif.
Yang memang punya kewenangan menyetujui anggaran, penambahan, pengurangan, lolosnya proyek ini kan.
Tergantung mereka. Ya. Di situ ada nama Setya Novanto begitu. Saya tidak tahu ini orang kuat yang dimaksud.
Apakah ini nama besar yang dimaksud, tapi satu-satunya politisi DPR yang disebut dalam.
Rangkaian aktor itu adalah Setia Novanto. Ya, pada waktu itu posisinya adalah ketua fraksi Golkar.
Ya. Waktu itu mungkin partainya nomor 2 Pak ya, kalau Golkar ya. Nah, kemudian berikutnya adalah korporasi.
Korporasi diwakili oleh konsorsium percetakan. Ya, itu ada nama di situ. Jadi kalau kita lihat peta.
Di situ ya ada korporasi, ada orang kuat di DPR. Jadi kalau dibahasakan boleh jadi orang kuatnya.
SN gitu kalau ngelihat surat dakwaan begitu. Tapi bahwasannya nama ini muncul dalam berbagai
Kasus yang terbaru misalnya Papa minta saham dan seterusnya, itu saya kira ini catatan.
Track record, tentu publik merekam itu. Publik tentu merekam.
Karena kan dari semua yang ada itu sampai sekarang yang kita bahas di sini juga tidak ada satupun yang.
Terbukti menyebut nama dia. Makanya pertanyaan saya tadi, apakah nama Setia Novanto ini sering dicatut kemudian? Betul. Kalau kasus Papa minta saham.
Saya kira menurut saya indikasi kuatnya sangat sangat terasa ya. Itu kan problemnya karena dia.
Karena SN itu mundur ketika sebelum disangsi oleh Mahkamah Kehormatan Dewan ya. Kemudian kasusnya berhenti ya. Dan seterusnya. Tapi kalau dalam rangka
Rangkaian kasus ini saya kira nama itu disebut dalam satu nafas lah dengan aktor utama begitu. Nah, saya nggak
Tahu nanti KPK dalam mengembangkan kasus ini tentu kalau jalan pikirannya sesuai dengan surat.
Dakwaan, mestinya kita bisa memetakan. Ini nih ring-ring satu, kemudian ada ring duanya, kemudian.
Ada ring penerima dan seterusnya. Bisa tidak kemudian nama-nama tersebut itu dalam surat dakwaan itu kemudian bisa menggambarkan paling tidak.
Ini kemudian tersangka selanjutnya begitu. Karena sampai sekarang kan masih dua tersangka yang kemudian sudah menjadi
Terdakwa ini, apakah kemudian nama-nama itu intinya hanya cuma dipamerkan, dibacakan saat
Sidang perdana tadi saja ataukah ini menjadi follow up, mereka bisa menjadi tersangka atau
Tidak begitu. Nanti kita akan ulas lebih lanjut. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime.
Senjata masing-masing. Oh, oke. Saya kembali ke Pak Marzuki Ali sekarang ya. Pak Marzuki, ini menarik memangnya sejak break kita.
Sudah berbincang terus, tapi saya ingin menanyakan satu hal, Pak, ini kan ada menarik dalam surat dakwaan.
Itu kalau tidak salah disebut juga aliran dana ke Partai Demokrat ini digunakan untuk kepentingan.
Akomodasi Kongres Partai Demokrat, Pak. Ya, kalau Kalau ke partai. Apa yang Anda ketahui soal itu?
Mungkin tidak, karena saya tahu partai waktu melaksanakan kongres itu.
Kan dilakukan oleh DPP dan uangnya clear ya. Tapi kalau oleh perorangan.
Pesertanya. Yang digunakan untuk kepentingan kongres mungkin iya. Ya, kenapa? Anak buah saya.
Banyak yang dikasih 5.000, 10.000, 10.000 diculik malam-malam itu. Nah, itu fakta. Ya. Dolar ya.
Dolar, 10.000, 10.000, sehingga saya kalah 20 suara itu. Itu fakta, dan itu saya sampaikan. Nah, Anda
Waktu itu ya? Nah, saya nggak lihat karena saya kan tidak di lapangan. Tapi ada uang yang di ini kan.
Tapi akhirnya ya kita sampaikan kepada Pak SBY waktu itu bawa uang dan sebagainya, ya akhirnya udahlah kita.
Kasihkan kepada anaknya itu karena dia sudah menerima, dia bukan anggota dewan apa ya, karena.
Tidak ada tindak ya kita kembaliin aja. Oke. Kalau tadi bicara soal pengaruh ya, atau Pak.
Marzuki tadi mengatakan tidak ada tupoksinya urusannya dengan ini. Tapi bagi Anda, Bang Salang,
Anda memahami seperti apa sih posisi ketua DPR itu? Apakah masih tetap akan dihitung misalnya untuk
Misalnya ada proyek tertentu, memang mungkin orang nggak tahu, tapi ini jatahnya ini misalnya. Ada mungkin.
Begini, dalam merancang sebuah mega proyek yang nilainya triliunan rupiah, itu pasti semua.
Itu markup untuk dibagi-bagi.
Kenapa itu bisa dilakukan?
Karena semua pihak kunci di DPR itu sudah diatur gitu.
Dalam proses pembagian.
Tapi kalau disebut tadi misalnya ketua DPR tidak menjadi.
Tidak ada urusannya di dalam sana misalnya.
Kenapa harus diperhitungkan misalnya?
Ya, dalam konteks ini kan cara membacanya.
Supaya aman lembaga itu secara institusi.
Maka mulai dari pucuk pimpinan tertinggi.
Itu sudah dihitung.
Lalu kemudian turun ke bawah lagi per fraksi.
Per fraksi ini mau terlibat atau tidak terlibat itu dihitung.
Oh, fraksi ini misalnya sekian puluh miliar atau sekian ratus miliar.
Berdasarkan jumlah anggota.
Oh, tergantung gede tidaknya fraksinya ya.
Oh iya, tergantung jumlah anggota.
Nah, langkah berikutnya tentu saja ini pada tahapan eksekusi.
Nah, eksekusinya pertanyaan berikutnya kan apakah betul?
Nama-nama yang sudah ada dalam list itu dan anggarannya sudah disiapkan.
Apakah betul uangnya disampaikan atau tidak?
Kalaupun dari perusahaan keluar, apakah sampai ke tangan orang yang didaftar?
Dalam konteks ini saya kira KPK ditantang untuk betul-betul bekerja secara profesional dan akuntabel.
Sehingga membuktikan terutama nama nama yang sudah dicantumkan ini.
Karena kalau tidak, ini akan repot.
Meskipun KPK bisa mengatakan.
Ini adalah pengakuan dari terdakwa yang sekarang sedang dalam proses hukum yang ditangani oleh KPK.
Soal benar dan tidak orang yang bersangkutan nanti itu ada tahapan berikutnya.
Itu bisa dijelaskan seperti itu.
Nah, ini memang dari nama nama ini memberikan gambaran bahwa beginilah cara kerja.
Untuk memenangkan proyek proyek tertentu di DPR.
Dan juga pemerintah.
Jadi jangan lupa.
Itu menjadi wajar ya, bukan wajar, maksudnya menjadi terbiasa begitu dalam proses di DPR ini.
Dari gambaran ini kemudian kita mendapat potret yang cukup lengkap.
Bahwa kalau ingin meloloskan sebuah proyek dengan tambahan anggaran.
Ini kan tambahan anggarannya sekian triliun itu dengan mudah.
Kalau ingin mendapatkan anggaran yang sangat besar, beginilah caranya.
Seperti yang digambarkan dalam.
Melukiskan dengan sangat lengkap bagaimana proses permainan itu dilakukan.
Dan bagaimana eksekutif dan legislatif itu bekerja sama.
Lalu kemudian ada pihak ketiganya.
Dan menurut saya ini harus bisa jadi pelajaran untuk membongkar.
Ini menjadi pintu masuk menurut saya.
Baik, singkat saja Bang Oce, kira-kira apa namanya setelah nama-nama yang disebut ini apa selanjutnya?
Saya ingin kembali.
Tidak hanya.
Saya ingin kembali ke sebuah kasus yang mirip.
Ini sebetulnya polanya mirip.
Dan kemudian persebaran aliran uangnya agak mirip lah.
Walaupun skalanya lebih kecil.
Kalau dalam kasus Hambalang, itu sebetulnya awal mulanya juga dengan peningkatan anggaran sebenarnya.
Kasus Hambalang itu kan anggarannya awalnya sekian puluh miliar, sekian ratus miliar.
Kemudian tiba-tiba menjadi sekian triliun.
Dan di situ ada persoalan.
Ada persoalan ternyata kemudian diketahui bahwa proyek Hambalang itu adalah bagian dari bancakan juga berbagai pihak tadi.
Di kasus Hambalang itu banyak nama juga yang disebut.
Terutama pimpinan badan anggaran.
Badan anggaran ini kan selalu saja disebut dan seterusnya.
Banyak sekali masuk dalam.
Mirip itu namanya juga itu itu saja.
Namanya mirip itu itu saja.
Dan kalau kita lihat kasus iktp, nama itu masuk lagi di sini.
Jadi sebenarnya mereka ini kayak satu tim.
Mirip, ini kan kasus Hambalang dengan iktp.
Itu kan waktunya hampir sama.
Dan kemudian.
Kebetulan pada saat itu mereka-mereka itulah jadi anggota Banggar.
Tapi yang terjadi di kasus Hambalang adalah.
Diduga kuat menerima.
Kemudian diperiksa berkali kali oleh KPK.
Tapi kita nggak melihat.
Nama-nama itu kemudian menjadi tersangka.
Semoga yang sekarang ini tidak seperti itu ya.
Nah, kasus ini sebenarnya kan kasus lama juga.
Aliran ke beberapa nama.
Nama-nama yang persis sama juga muncul di sini.
Nah, kita nggak tahu nih ke depan.
Mudah-mudahan dengan penyebutan nama ini.
KPK yang sekarang kita lihat bagus sekali.
Mudah mudahan ini tuntas.
Jadi ada dua kemungkinan di sini.
Sayang sekali. Kemungkinan.
Kita
Bahas lain kali, waktu sudah habis.
Saya segera harus menutup.
Apakah Pak Marzuki ini akan benar-benar besok membawa ini ke Barreskrim Polri?
Untuk membawa ini ke masalah hukum.
Begitu ya Pak ya.
Baik, terima kasih, sementara saya harus tutup.
Kita akan lanjutkan di lain kesempatan.
Masih ada dua kemungkinan.
Terima kasih Bang Salang, Bang Oce dan juga Pak Marzuki.
Telah hadir bersama kami malam ini di CNN Indonesia Prime News.